Kejadian.
Jadi kronologis kejadiannya pada hari Rabu.
Mendapat informasi dari masyarakat.
Ada mobil yang menabrak.
Polsek mengecek di sana memang.
Ternyata apa yang disampaikan oleh
Nyampe di sana, di TKP itu.
Viral ya. Kemudian viral.
Dan pada saat diamankan yang bersangkutan.
Itu sedang dalam keadaan.
Kemudian pada saat diperiksa yang bersangkutan.
Di rumahnya, kemudian dia keluar.
Di tengah pengaruh alkohol sehingga.
Mengemudi kendaraan tidak terkendali sehingga menabrak.
Namun ini tetap kita lakukan pendalaman.
Apakah ada motif lain? Namun sampai saat ini adalah.
Saat itu memang keadaannya kencang atau gimana, Pak?
JS ya, inisial untuk.
Laki-laki, jadi seperti itu. Umur kurang lebih 43 tahun, jadi seperti itu.
Pak, sempat ada informasi dugaan adanya kesengajaan dari si penabrak ini, Pak.
Ya, kita masih dalami ya informasi tersebut.
Tentunya kita lakukan pemeriksaan karena kemarin pada saat kita periksa kan masih terpengaruh apa.
Ya, saat ini ya kita sudah ini ya apa namanya masih dalam pemeriksaan dan nanti kita akan update terakhir.
Jadi seperti itu. Yang jelas kalau mengemudi dalam keadaan pengaruh itu pasti dia pasti bersalah kan gitu.
Pasti akan kita segera kita tetapkan sebagai tersangka, jadi seperti itu.
Selain bangunan yang rusak, Pak, ada kendaraan mobil, ada berapa unit, Pak?
Masih nunggu dari korbannya ya, penaksiran kerugiannya baik bangunan gedung maupun kendaraan yang ditabrak kemudi mobil ini.
Saya Muhammad Syahreza. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.